Maaf kalau Ipa ngagetin.
Ada apa kamu kemari?
Bukannya saya mengusir.
Kalau dilihat orang.
Iya, Ipa tahu, Bang.
Lu punya utang 1.500.000.
Ditambah lagi bunganya jadi 1.750.000.
Saya minta tempo sekali lagi, Bang.
Kemarin ada, tapi udah dipakai buat biaya melahirkan istri saya, Bang.
Tapi lu nggak bisa bayar hutang.
Kalau lu nggak bayar hari ini, gua obrak-abrik nih warung.
Banyak alasan lu. Gua udah bosan lihat muka lu.
Eh, Bung, jangan ikut campur.
Tapi kalian tidak boleh main hakim sendiri.
Ada apa ini?
Dia punya utang, tapi nggak mau bayar.
Tapi kalian tidak boleh memaksa seperti itu.
Berapa utang Bapak itu?
Utangnya 1.500.000, ditambah lagi bunganya jadi 1.750.000.
Utang Bapak itu biar saya yang bayar.
Sekarang utang Bapak itu lunas.
Ya. Terima kasih Pak ya Pak. Bapak telah menolong saya.
Tidak usah terlalu dipikirkan. Saya permisi dulu.
Baik juga tuh suami saya Pak.
Beruntung Pak Cemong, untung dia datang.
Kalau nggak dateng, udah diobrak-abrik nih warung.
Syukur alhamdulillah ada yang nolong.
Itu Saidi, suaminya Saripah.
Kami selaku panitia Kepala Desa Sekar Lestari akan mengumumkan 4 calon kandidat kepala desa kita yang baru.
Oleh karena itu, yang disebut namanya dipersilakan untuk berdiri.
Yang pertama, Bapak Salim.
Yang kedua, Bapak Amir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang ketiga, Bapak Encep.
Dan yang terakhir.
Selamat siang semuanya.
Dengan diumumkannya nama-nama kandidat tadi, maka pertemuan hari ini dinyatakan selesai.
Kita menang ya. Iya ya.
Mama.
Ada apa, Cep? Kamu terburu-buru banget.
Pak Salim kemasukan setan, dia sekarat.
Kenapa bisa begitu, Cep?
Nggak tahu, istrinya sok. Semua orang pada bingung.
Ya sudah, ayo kita.

bapak bangun pak
Tolong Bapak.
Bapak tadi kesurupan.
Bapak mencekik lehernya sendiri.
Insya Allah, Teh.
Maaf kalau Ipa ngagetin.
Ada apa kamu kemari?
Bukannya saya mengusir.
Kalau dilihat orang.
Iya, Ipa tahu, Bang.
Orang-orang kampung juga tahu.
Kalau dulu kita pernah pacaran.
Tapi ada yang.
Mau Ipa tanyakan.
Apa yang mau Ipa tanyakan?
Apa penyebab kematian Pak Salim?
Apa betul begitu, Bang?
Pak Salim meninggal.
Karena dicekik makhluk halus.
Buat apa Ipa tanyakan?
Ipa hanya merasa aneh aja.
Sudah dihinggapi hawa busuk.
Ada warga desa yang memuja setan.
Ipa jadi takut, Bang.
dia sudah mencari
Ngapain kamu di sini?
Nyamper-nyamperin orang miskin lagi.
Kamu jangan ganggu Sarifah lagi.
Dia sekarang sudah jadi istri orang kaya.
Kalau kamu mau punya istri.
Ibu, Bang Pi kan tidak ganggu Ipah.
Bela lagi kamu.
Jangan-jangan kamu sudah kena pelet dia lagi.
Kenapa Kang tidak mau tidur sama Ipah?
Dari malam pertama sampai sekarang, Ipa selalu tidur sendiri.
Kita udah 2 bulan nikah.
Apa Ipa kurang cantik?
Ipa cantik kok. Siapa yang bilang Ipa nggak cantik?
Lagi pusing aja mikirin strategi bagaimana menjadi kepala desa.
Dan juga Akang lagi mikirin kerjaan Akang di luar kota.
Kenapa? Ipa nggak suka ya kalau Akang jadi kepala desa?
Tapi Akang kok betah tidur sendiri di kamar belakang, megap lagi.
Ipa mau bersihkan nggak boleh.
Tapi tunggu waktunya ya.
Kapan bisa dibersihkan, Kang?
2 minggu lagi kan pemilihan kepala desa.
Nanti kalau Akang terpilih, semua keinginan Ipa akan terpenuhi.
Kau ngerti kan sayang?
Kang, Ipa udah ngantuk. Ipa tidur duluan ya.